Masjidnya sebelah mana?
Tadi kagak ada nih masjid.
Ya, lu nanya masjid sama gua. Emang gua anak remaja masjid?
Tanya yang lain kalau masalah masjid mah.
Sehat, Bang? Sehat.
Nanya dikit nih, Bang. Ya. Situ tahu gak kira-kira Jalan Wali?
Bali aja dekat masjid yang kubahnya ada dua biji.
Kalau adanya cuma Jalan Wali Songo, Bang.
Ini jalannya, Bang.
Aduh, poi.
Salah kita semua. Kenapa kita kagak nanya-nanya?
Jalan walinya tuh sebelah mana?
Alamat lengkap harus jelas.
Ya udah itulah, kita pulang lagi aja ke pesantren ya.
Ngapain lu pada mau balik lagi ke pesantren?
Ya kita tanya ke Ustadz Sepuh alamat lengkapnya itu di mana.
Biar kita nggak nyasar.
Kan kalau malu bertanya masa di jalan, Tommy.
Makanya pakai pepatah baru ya.
Kalau kebanyakan nanya, malu-maluin.
Ngerti nggak lo?
Ngeri tukang pepatah, sumpah lu bro.
Nyasar rasa lo, bro.
Dengerin ya, lu pada kan tahu nih.
Gua anak jalanan ya.
Gang tikusnya Jakarta.
Gua kenal semuanya ya.
Udah gua lewatin lah beberapa kali ya.
Beneran lo tau, bro?
Nggak ada sejarahnya gua tukang ngibul.
Jangan samain semua orang kayak Opi.
Ini kalau mereka balik lagi pesantren.
Bakal ribet urusannya nih.
Mending gua korban harga diri dikit.
Gua nebeng aja tuh.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Eh. Nah.
Bapak mau ke jalan raya depan ya?
Boleh numpang nggak?
Boleh, ya? Mau ikut gak? Ikut.
Iya, daripada lu jalan kaki ke Jalan Wali.
Kasihan yang udah jontor.
Bukanlah perkataan dari syaitan yang terkutuk.
Maka ke manakah kamu akan pergi?
Dan Al-Quran juga sebagai peringatan.
Kamu tuh ya. Gaya kamu tuh mirip si Paruk. Maksud saya teh ini, kamu teh gayanya tuh mirip Ustadz Jenal ya, mirip Ustadz Sepuh ya, gitu ya, lur ya. Gua demen cuy.
Kalau mirip sama Ustadz Jena sama Ustadz Sepuh emang tujuan gue. Ya, ya. Ya Allah, hamba mohon untuk teman.
Abah si Encuy Suracuy ini. Doanya lagi bener banget. Mudah-mudahan aneh bisa jadi kayak.
Ustaz Jena sama Ustaz Sepuh ya Allah. Amin. Dan tolong cepat kabulkan. Amin. Karena sebentar lagi ya Allah.
Cuy Suracuy ini bakal berubah omongannya. Orangnya nggak pernah konsisten. Epleng ya Allah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan.
Kak Wianti kok diem aja?
Kak Lulu kok bengong?
Tom.
Ini sebelah mana sih? Kelewatan kagak sih? Jalan masih Kubah gua dari tadi.
Kagak ngeliat sebelah mana sih, Tom? Bawel lu. No, bentar lagi juga sampai, no, depan no.
Itu baru jalan Anggada. Setelah Anggada, no depan. Untungnya lu tahu ya, Tom ya, lu tahu.
Jalan sini. Jadi kayaknya nggak sampai seharian kita udah balik lagi ke pesantren, ya nggak?
Balik pesantren. Gua mah.
Ketemu juga nih, Jalan Wali.
Kan gue bilang Jalan Wali, bukan Wali Songo.
Sekalian aja lu bawa ke jalan wali kelas, wali hakim, wali murid, wali nikah, wali gulung, gua gulung lu.
Wali, wali aja, nggak ada songonya, nggak ada.
Kamu mah lur, lur.
Geus koclak nu eta otakna. Kita teh lagi nyari jalan wali, bukan jalan Wali Songo.
Pertanyaan gue yang koclak siapa?
Nih, dari sekian nama wali, yang paling terkenal ya Wali Songo.
Terus masjidnya sebelah mana?
Tadi kagak ada nih masjid.
Ya, lu nanya masjid sama gua. Emang gua anak remaja masjid?
Tanya yang lain kalau masalah masjid mah.
Nanya dikit nih, Bang.
Situ tahu gak kira-kira Jalan Wali?
Dekat masjid yang kubahnya ada dua biji.
Kalau adanya cuma Jalan Wali Songo, Bang. Ini jalannya, Bang.
Kalau masjid kubahnya dua nggak ada di sini.
67 nggak ada.
Ustaz Sapi kenal meren si Akang.
Wah, gak ada yang namanya Ustadz Syafi'i di sini, Bang.
Yang bener atuh Kang, masa nggak ada?
Maaf ya bang, saya permisi dulu mau rapat di masjid.
Kayaknya tuh orang males tuh lagi buru-buru.
Males dia ngasih tau kita.
Udah, kita cari aja yuk.
Bener dong lu ah.
Kalau kita usaha pasti ketemu.
ah banyak jodoh jodoh jangan jangan
Kenapa harus mereka yang memberikan paketnya?
Dengan memberikan alamat yang tidak jelas lagi.
Dan Abah juga kan tidak menjelaskan.
Kalau Ustadz Syafi'i itu adalah.
Sengaja Abah menulis alamat itu secara singkat.
Biar mereka bertanya.
Tapi mungkin mereka sudah.
Bagaimana perjuangan si Faang CS itu.
Untuk menjalankan amanah Abah.
Kita tidak akan pernah tahu.
Di mana letak kesalahan kita.
Kalau kita tidak mengalaminya sendiri.
Ini benar bukan sih Jalan Wali?
Kan tadi kita udah lewatin.
Ya sayang aja kita nggak bisa nemuin tuh.
Masjid yang kubahnya dua.
Gua nggak tahu.
Lu kok pada marah?
Jangan salahin gua lah.
Salahin no Ustaz Sepuh.
Ngasih alamat nggak jelas.
Cuma jalan wali doang.
Ratu tau sendiri.
Wali itu banyak, ya.
Terus banyak lagi macam-macamnya.
Tuh, Wali Sinar juga ada tuh.
Aja wali band sebutin.
Cengar cengir cengar cengir.
Bukannya mikir.
Udah, Pak.
yang penting kan hari ini
kita bisa terbebas dari peratusnya
Yang penting kan hari ini.
Kita bisa terbebas dari peraturan pesantren yang telah mengikat kita.
Eh, kamu aja yang ngerasa begitu.
Saya udah enggak dah.
Mantep surantep buat jadi santri pesantren.
Jangan, jangan, jangan kali-kali lagi deh.
Jangan kali-kali lagi deh lu pengaruhin gue buat kabur dari pesantren.
gue pengaruhin lo buat kabur dari pesantren bro
gue pengaruhin lo apa
Kita ini nggak sedang kabur.
Jangan sampai ada yang sisa ya.
Baik-baik banget sih semprot pewanginya.
Udah kayak semprot nyamuk.
Virus yang mereka tinggalkan lebih berbahaya daripada penyakit demam.